Dan saudara, bagi Anda yang mudik Lebaran, kini tak perlu khawatir lagi jika terjadi kepadatan di res area kilometer 207 Tol Palikanci.
Jasa Marga Cirebon bersama polisi menciptakan terobosan kawasan rest area alternatif.
Rest area ini memadukan posko pengamanan, SPBU hingga kuliner.
Hampir tiap tahun, saat momen arus mudik dan arus balik, pintu masuk rest area kilometer 207A dan kilometer 208B ini selalu padat.
Tak terkecuali mungkin Lebaran tahun ini.
Potensi arus mudik diperkirakan meningkat drastis.
Apalagi rest area di kilometer 207 Tol Palikanci adalah salah satu rest area favorit bagi pemudik.
Untuk mengantisipasi kepadatan di rest area,
Jasa Marga Cirebon bersama kepolisian akan menciptakan terobosan kawasan rest area alternatif di sepanjang Jalan Raya Ciperna.
Sebelumnya kita melakukan buka tutup rest area.
Dikarenakan memang sudah tidak memadai lagi untuk kendaraan masuk.
Bahkan bisa menimbulkan kemacetan yang lebih parah.
Makanya kami berkoordinasi juga dengan pihak kepolisian untuk penutupan.
Yang tentunya penutupan itu adalah diskresinya dari kepolisian.
Sudah kita siapkan juga rest area alternatif keluar gerbang tol Cipeundeuy Barat.
Rest area itu mungkin rest area yang fasilitasnya tidak jauh lah dengan rest area yang ada.
Kawasan rest area alternatif ini terletak di sepanjang Jalan Raya Ciperna,
Mulai pintu gerbang tol Ciperna Barat sampai pintu gerbang tol Ciperna Timur.
Dengan jarak sekitar 500 meter.
Di sepanjang jalan ini terdapat sejumlah fasilitas berupa beberapa rumah makan.
SPBU, bengkel mobil, hingga minimarket.
Sedangkan titik utama kawasan rest area alternatif ini adalah kantor Jasa Marga Cirebon.
Yang mampu menampung sekitar 100 kendaraan.
Bangunan masjid yang cukup besar juga siap menampung banyak pemudik untuk beribadah.
Kepala Urusan Pembinaan Operasi Satlantas Polres Cirebon.
Kota Ibtu Rizwan mengapresiasi langkah Jasa Marga Cirebon.
Yang akan menjadikan kantornya sebagai pusat kawasan rest area alternatif tersebut.
Polisi memastikan akan mendukung dan menempatkan anggotanya.
Untuk membantu mengarahkan dan mengatur lalu lintas.
Ini sangat-sangat diapresiasi bagi kita.
Karena kita pun sangat membutuhkan tempat bagi masyarakat untuk istirahat.
Karena perjalanan cukup melelahkan, rest area penuh tidak menampung.
Dengan adanya ini, alhamdulillah masyarakat bisa istirahat.
Baik nanti Ambon atau anggota kita akan kita plotting saat mengarahkan ke rest area tersebut.
Kawasan rest area alternatif ini juga diyakini dapat menghidupkan ekonomi.
Sektor pariwisata, kuliner, oleh-oleh, dan cenderamata yang tersebar di sepanjang Jalan Raya Ciperna.
Para pelaku usaha kuliner pun bersiap untuk menyambut para pemudik.
Yang akan menggunakan waktu istirahat sambil menikmati kuliner khas.
Seperti empal gentong, soto, hingga warung makan Sunda.